Kamu sekarang jualan, Min?
Ya, nyambi doang, Kang, bantuin kakak sepupu.
Jadi sekali narik 2-3 pulau Mimin lampaui.
Bagus atuh, Min.
Mas Pur, bawa.
Ini mah helmnya kegedean, Bang.
Iya, kata Om Ojak besok dicariin yang pas, ya kan Om Ojak?
Bener bang, besok beliin helm anak. Ini nggak cocok buat anak kecil.
Bang Ojak, gue masuk dulu ya.
Tuh kan, ini mah pas di saya.
Bang Yanto, kenapa?
Ini Mas Pur helmnya bau.
Gak bau kan, Tis?
Pur, wangi.
Gua tar siang mau makan pakai ikan bakar.
Kalau gue pengen makan ikan goreng.
Eh, enak dibakar.
Terserah lu dah.
Kalau lu mau digoreng mah masak sendiri lu.
Kalau lu ikan bakar, lu bakar sendiri.
Lu mau digoreng apa dibakar?
Saya nggak mau dua-duanya atuh.
Kita mancing yuk.
Banyak gerak jadinya.
Pengen sih pengen atuh be.
Kalau dia kagak mau ikut, biarin aja.
Daripada nular ke kita.
Dagangan kakak sepupu Mimin.
Mau dibawa ke mana?
Mau Mimin jualin, Bang, lumayan kan buat tambahan Mimin.
Emang kakak 10 jualan apaan?
Rok, celana bahan.
Ya pokoknya sisa-sisa ekspor deh, bagus.
Mau lihat gak?
Kan Mimin cuma nyuruh lihat.
Gua disuruh lihat-lihat.
Ujung-ujungnya juga gue disuruh beli.
Udah umur segini mah kagak baik makan goreng-gorengan.
Lah kata orang-orang.
Lah, kata lu mau makan ikan goreng.
Ikan goreng biji doang nggak bisa bikin kolesterol.
Mendingan gua makan ikan bakar.
Emang lu pasti dapat ikan?
Lu tuh yang kagak pernah dapat.
Saya mau ikut mancing aja ah.
Tinggal di rumah.
Kepala tuh tambah.
Si Cimot hebat ya.
Sekarang udah dapet kerjaan.
Iya, enggak tuh.
Kata bapak saya, iri itu penyakit hati.
Penyakit hati itu bahaya.
Nggak boleh dipelihara.
Sekarang kan Neng Laras udah gak ada yang ngejar lagi.
Si Cimot kan udah gak bisa sering-sering lagi main ke rumahnya Neng Laras.
Gue suruh ngedeketin si Laras gitu.
Bukan ngedeketin, Pur.
Tapi ngejar Neng Laras.
Sama aja, Tis.
Ngedeketin sama ngejar itu sama.
Ogah dua kali.
Apa kamu mau deketin dia?
Apa sih?
Apa sih lu?
Pada ke mana, Det?
Bubur kacang hijau jangan pakai ketan hitam ya.
Lu belum sarapan?
Belum, kagak sempet.
Emak keburu ke pengajian.
Dia kagak sempet bikin sarapan.
Kamu sekarang jualan, Min?
Ya, nyambi doang, Kang.
Bantuin kakak sepupu.
Jadi sekali narik.
Dua tiga pulau Mimi lampaui.
Bagus atuh, Min.
Mas Pur, bawa.
Nawarin Mas Pur.
Bilangin dia, Tis.
Celana gue masih bagus.
Kata si Pur.
Celana gue masih bagus.
Jadi orang tuh jangan sombong.
Kata Mimin jadi orang jangan sombong.
Lu yang gue suruh diam.
Ya udah deh.
Akang aja yang beli buat Akang.
Sama Pak Odi ya.
Saya juga sama kayak si Pur.
Belum butuh celana baru.
Gue punya tebakan.
Emang ada, Det?
Kagak tahu gua.
Ah.
Pelangi, pelangi, alangkah indahmu.
Tebakan lo gak mutu.
Nih gua punya.
Sapi, sapi apa yang bisa nempel di dinding?
Sapi dipantek.
Oh, berat dong.
Sapi-sapi apa yang rambutnya dibulein?
Ada juga kebo bule.
Sapi, anak buahnya si Udin.
ya ya silahkan
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Hehe, I'm sorry.
Ntar kalau lu dapet ikan.
Mau digoreng apa dibakar?
Nggak tahu, Pak Ji.
Dibakar apa digoreng ya?
Ah, bagaimana sih lo, Di?
Goreng apa dibakar malah bau bangkis.